Kementerian Agama Republik Indonesia akan menerapkan regulasi baru untuk jemaah haji khusus dan umroh.
Nantinya para jemaah diwajibkan terdaftar sebagai peserta BPJS Kesehatan yang dibuktikan dengan data atau dokumen yang sah.
Terkait regulasi wajib BPJS Kesehatan ini, Kepala Kantor Kementerian Agama Wilayah Jawa Timur menyatakan siap untuk melaksanakannya.
Namun saat ini Kemenag Jatim masih menunggu instruksi resmi dari pemerintah pusat.
Tinggal menunggu perintah kapan secara praktek dilaksanakan oleh seluruh jamaah ibadah umroh dan jamaah haji khusus.
Itu kita tinggal menunggu surat atau regulasi dari Dirjen PHU Kementerian Agama.
Salah satu agen biro perjalanan haji dan umroh di Surabaya mengaku masih belum menerapkan regulasi baru ini.
Jemaah umroh yang akan berangkat dalam waktu dekat.

Sudah mendengar kabar ini, jadi kita sebatas menunggu nanti kira-kira aturan mainnya seperti apa.
Mungkin cuklaknya seperti apa gitu ya.
Karena sampai saat ini juga belum jelas gitu ya.
Tapi selama ini mempunyai suatu manfaat atau kebaikan buat jamaah.
Ya tentunya kita mosaik ya, saya sebagai penyelenggara umroh haji.
Ya siap melaksanakan aturan ini.
Setiap regulasi biasanya menuai pro dan kontra di masyarakat.
Regulasi tentang wajib BPJS Kesehatan bagi jemaah ini perlu disosialisasikan lebih lanjut.
Sebenarnya kalau dipikir ya korelasinya wajib BPJS Kesehatan itu.
Ya pada saat kita sakit ya.
Di Saudi Arabia kan memang tidak bisa dipakai.
Karena kan lokasinya di sana, otomatis gitu ya.
Jadi secara penggunaan mungkin tidak terpakai.
Tapi mungkin pemerintah mempunyai alasan khusus mengapa kita harus mensyaratkan BPJS Kesehatan.
Saya kan waktu saya mendaftar untuk umroh.
Itu belum berlaku ini untuk kepemilikan BPJS Kesehatan.
Jadi saya juga tidak tahu.
Jadi waktu itu saya daftar aja.
Tapi kalau memang diharuskan untuk memiliki BPJS Kesehatan,
Alhamdulillah saya sudah punya dan BPJS saya sudah mulai tahun berapa itu.
Sampai sekarang tetap aman-aman aja.
Jadi untuk jemaah haji yang mungkin kan banyak yang tidak ikut BPJS.
Nah, mungkin mereka bermasalah.
Karena untuk pengurusan BPJS itu juga butuh waktu gitu.
Jadi untuk sementara ya.
Kasihanlah buat mereka.
Mereka yang belum punya gitu.
Menurut data Kementerian Agama Wilayah Jawa Timur,
Tanggal 9 Januari 2020.
Tercatat ada lebih dari 2.000 anggota jemaah yang akan menunaikan ibadah umroh dalam waktu dekat ini.
Gia Clarissa, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.